Beralih ke informasi bencana alam di Sumatera Barat.
Saudara, jembatan penghubung antara Nagari Limo Kaum dan Nagari Balimbiang
Kabupaten Tanah Datar terputus diterjang lahar hujan Gunung Marapi.
Terputusnya jembatan penghubung mengakibatkan dua wilayah terisolasi.
Saat ini warga membutuhkan bantuan logistik dan air bersih.
Pasalnya, banjir lahar hujan mengakibatkan sumber mata air warga lereng Gunung Marapi
Tidak bisa lagi menyuplai air bersih.
Dan Saudara, Badan Meteorologi dan Geofisika BMKG memprediksi
Hujan masih akan terus mengguyur kawasan Sumatera Barat hingga pekan depan.
Untuk mencegah banjir lahar dingin susulan.
BMKG menggelar modifikasi cuaca hingga 19 Mei mendatang.
Namun jika masih dibutuhkan untuk membantu.
Proses pemulihan, opsi modifikasi cuaca masih akan dilakukan.
Tidak ada hujan terang benderang seperti ini.
Seketika ini kecepatannya sangat tinggi.
Bisa bagian bawah terkubur.
Saudara, di tengah pengungsian, Polresta Tanah Datar Provinsi Sumatera Barat.
Mengirim psikolog untuk memberikan trauma healing.
Kepada anak-anak terdampak bencana banjir lahar hujan Marapi.
Seperti di pengungsian Kecamatan Rambatan.
Bersama para polisi wanita dan tim psikolog.
Dari Biro SDM Polda Sumbar memberikan pemulihan trauma untuk anak-anak.
Pemulihan trauma ini diberikan di semua posko pengungsian.
Untuk program ini? Hari ini kita di beberapa titik, tentunya di setiap pengungsian.
Ada ya. Setelah ini kita akan mobile ya. Tadi kita baru saja juga memberikan bantuan kepada masjid di Simpang Manunggal ya. Nanti setelah ini kita akan.
Parambahan, ya, lokasi yang juga terdampak, dan juga di daerah Pasilawe tentunya.